Sama dia itu tuh juga jago bela diri. Oh, tapi kalau misalnya disuruh ngejelasin tentang ikat pakai.
Ngeles segala. Iya benar. Jangan-jangan malah bocah preman lagi. Wih, iya bener juga. Tumben kamu pinter.
Tapi kan kita harus buktiin kalau Haikal itu bukan santri teladan.
Jadi buku yang kita temuin semalam itu gak taunya buku si Soleh yang dipinjemin sama si Haikal. Masa iya si Haikal minjem
Itu yang nggak ngerti. Kalau ngomong tuh yang bener. Tadi katanya tahu, sekarang nggak ngerti. Kalau tahu.
Tuh harusnya ngerti. Aduh, udah Rusdi. Diam. Sekarang kita harus cari Ustadz Musa. Setuju? Setuju.
Ya enggak lah. Aku kan cuma mau mastiin karena kalau kita minjem sesuatu.
Dari orang tuh harus tanggung jawab, harus dibalikin lagi. Emangnya kamu ngambil apa-apa nggak pernah dibalikin? Waduh. Canda. Sakit. Yaudah yuk kasih makan lagi. Udah, kasih makan. Canda terus nih.
Jadi buku tuntunan sholat ini ditemukan tadi malam waktu semua santri lagi sholat tahajud. Iya.
Di tempat yang biasa aja dan gak jelas siapa pemiliknya.
Terus Gibran denger katanya Haikal pinjem buku tuntunan sholat itu dari Soleh.
Berarti kesimpulannya adalah Haikal itu baru belajar sholat.
Ah, buah kue ini buah pepaya. Cakep. Buah manggis dimakan ular.
Sungguh sulit dipercaya. Seorang tahfiz baru belajar sholat. Cakep.
Saya mau minta tanda tangan proposal pembangunan pesantren Kunanta. Kalau masalah ini bisa kapan-kapan.
Saya ini sibuk loh ya. Bukannya Pak RT harusnya melayani warganya, Pak RT? Loh, Ustadz Bawel, saya ingatkan sekali
Lagi ya, jangan pernah ngajarin saya. Saya ini tahu apa yang saya perbuat.
Birin. Siap, Pak Red. Berangkat.
Haikal! Mana sih tuh anak tuh? Haikal!
Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Buah pepaya, buah belimbing, pohon kelapa mirip pohon korma. Saya
Sama Ustazah Capa. Maaf, tadi saya dengar Ustadz manggil Haikal. Ada apa ya?
Kebetulan Haikal lagi saya suruh untuk hafalkan satu hadis. Oh gitu. Oh, jadi gini Ustazah, saya dapat
Info dari Trio Kunyit, Halil, Gibran, sama Rusdi. Katanya Haikal itu pinjem buku tuntunan sholat dari Soleh.
Nah, tadi malam Haikal itu sholat sambil baca tuntunan sholat lengkap ini, Ustazah. Bayangin coba tuh.
Sebelum Abah meninggal, Abah sempat berwasiat kepada saya untuk menjaga dan mendidik Haikal.
Saya harap Ustadz bisa mengerti.
Ya pasti ngerti dong.
Kalau ustazah yang minta sih cincai lah.
Jangankan minta buku ini, hati saya aja kalau.
Terima kasih, Ustadz.
Jadi gatel badannya.
Haikal cari buku ini.
Iya, Haikal lagi nyari buku itu.
Haikal simpan, pelajari dan hafalkan.
Supaya sholatnya nggak sambil baca.
Biar lebih khusyuk.
Kok Ustazah tahu sih aku sholat sambil baca?
Ya, ini sih bakal ketahuan deh kalau aku bukan santri teladan.
Haikal harus yakin, pasti bisa kok.
Ya salam. Kenapa lagi nih Ustazah?
Enggak, Ustadz, saya cuma lagi tanya untuk hafalan hadisnya Haikal.
Ustadz, gimana untuk proposalnya? Sudah dapat persetujuan dari RT Pian?
RT Pian nggak mau tanda tanganin surat tembusan ini.
Tapi sebenarnya Ustazah, saya ada satu cara nih Ustazah.
Oh ya nggak apa-apa, kalau emang untuk kebaikan sampaikan saja.
Kalau misalnya memang ustazah langsung yang bawa surat tembusan ini minta ditandatanganin sama Pak RT.
Masa gentak sih, maksudnya Pak RT Pian pasti mau langsung tanda tanganin surat tebusan ini gitu, Ustazah.
Cuman gimana ya? Saya takut nanti terjadi salah paham, Ustadz.
Emang belum waktunya paham.
Ya, pokoknya intinya saya tidak mungkin temui RT Pian sendirian.
Kalau nggak ditandatanganin, berarti nggak bisa nyari dana.
Ya sebenarnya sih bisa aja, Kal. Tapi lebih ribet gitu.
Kita kan harus ada tanda tangan Pak RT surat tembusan ini biar sampai ke kelurahan.
Kalau enggak nanti disangkain bohong.
Aku harus bantuin Bang Ube sama Ustazah.
Untung jantung nggak glosor ke bawah.
Ustazah Safa percaya nggak?
Dengerin ya trio kunyit.
Sekarang gak usah lagi ngurusin Haikal.
Urusin diri kalian masing-masing aja dulu.
Bikin malu orang depan ustazah aja sini sini.
Ente percaya nggak kalau Haikal tuh santri teladan? Kalau dilihat-lihat sih, si
Haikal itu jagonya nge-rap. Sama dia itu tuh juga jago bela diri. Oh, tapi kalau misalnya disuruh
Ngejelasin tentang ikat pakai ngeles segala. Iya benar. Jangan-jangan malah bocah preman lagi.
Pinter. Tapi kan kita harus buktiin kalau Haikal itu bukan santri teladan seperti yang dibilang Kiai Rasid.
Sembarangan aja. Kamu tuh nggak bisa bahasa Inggris apa ya? Kamu tuh lihat dari situ, lihat.
Aduh, sakit sakit. Aduh, stop, stop, stop, stop. Udah mentok nih, nggak bisa.